Halo, Om. Hei, hei, hei. Hai. Mau ke mana aja? Aku telepon-telepon terus. Kamu tuh Kamu tuh lucu banget sih, Sat. Malu banget. Masa

Yang lebih malu daripada dia, yang penting lu ketawa.
Satria, kamu tuh baik sekali ya.
Gue punya ide nih.
Punya ide, aku punya ide.
Tinggal 4 hari lagi.
Apa benar aku harus menikah dengan Ayah?
Pak Anggrek akan maafkan aku kalau aku menikah dengan wanita lain ya?
Aku ngerasa bersalah sama Anggrek.
Aku kangen sama kamu.
Mas mau ke mana, Mas?
Aku mau pergi.
Mau ke mana, Mas?
Kalau saya boleh ikut, saya mau ikut, Mas.
Selamanya aku akan mencintai Anggrek.
Kamu siap menerima kenyataan itu kalau kamu menikah dengan aku?
Saya juga kagum sama Mbak Anggrek, Mas.
Saya siap kok terima kenyataan itu.
Kamu rela jadi pelarian Anggrek?
Mau kasih tahu sama Mas Erwin.
Saya sangat mengerti keadaan.
Dan perasaan Mas Erwin saya.
Sangat mengerti, Mas.
Tapi saya nggak bisa menjadi Mbak Anggrek.
Karena saya ini tetap cahaya, Mas.
Tapi saya akan terus berusaha untuk bikin Mas Erwin bahagia.
Saya akan mencoba menjadi istri yang baik untuk Mas Erwin.
Aku rasa ini yang terbaik untuk kita berdua.
Kita ini dalam posisi yang sama.
Kita tidak akan pernah bisa merasakan cinta lagi.
Daripada kita terus menderita seumur hidup.
Ya lebih baik kita hidup bersama.
Aku terima kamu apa adanya.
Dan aku yakin.
Anggrek juga pasti.
Pasti bisa menerima kamu.
Gue mohon banget ya.
Kita boleh jalan-jalan bareng sama Mas Erwin sekali lagi.
Kamu tuh harusnya ngerti kalau aku sama Mas Erwin itu udah mau menikah.
Jadi kamu gak akan bisa ganggu hubungan aku sama Mas Erwin lagi, Sat.
Ini buat yang terakhir, Ayah.
Buat yang terakhir.
Boleh ya, Mas?
Buat yang terakhir, Mas.
Kamu nggak keberatan aja?
Aja deh, yuk.
Ketemu dengan Pak Edi?
Kita udah sampai di tempatnya Pak Edi.
Pas Talita sampai di sana,
Talita ketemu sama orang yang Talita benci banget.
Talita salah, Talita emosi.
Kita siram mukanya pakai air.
Orang itu tamu kehormatannya Pak Edi, Pak.
Karena apa yang dilihat kejadiannya.
Edi marah.
Dia nggak mau terima dokumennya.
Papa pasti marah sama Talita ya.
Udah, nggak apa-apa.
Ya, udah, kita cari jalan lain ya.
Ini jalan satu-satunya.
Telepon-telepon terus kamu nggak diangkat.
Aku pasti tadi nggak denger.
Iya, miss call kamu banyak banget.
Maaf ya, Kak, aku nggak denger, Kak.
Tumben kamu kok.
Rapi banget hari ini.
Oh, ini.
Eh, ke rumah aku yuk.
Gue ada kejutan.
Raka. Ada apa sih, Kak?
Tante udah sembuh ya?
Ya ampun, ya ampun.
Bagus deh kalau gitu, Tante.
Pasti Raka seneng banget deh.
Terus terus tante duduk aja.
Kamu yang duduk kok.
Nenek.
Lita.
Ini kue.
tante duduk aja
tante duduk aja
Khusus.
Untuk Raka.
Dan Talita.
Bukan aku gak mau cerita sama kamu tentang masalah aku.
Lihat keadaan kayak gini aku tunda dulu aja deh.
Di sini juga masih ada masalah.
Aku gak mau ngerusak kebahagiaan kamu.
Secepatnya nanti aku pasti cerita sama kamu.
dan kebelah pulangnya
Tahu bagaimana cara.
Bahagia.
You pergi ke mana you sama ayah cahaya ayah you, ha? Dia
Ya, Ma. Kita bentar lagi pulang, Ma. Ya, you cepet, you hurry lah. I udah gemes nih. I mau hukum yang namanya.
Ayah cahaya ayah udah gatel mau hukum dia, ih, gemes ay. Pulang buruan.
You jangan pikir you mau nikah, you bebas tugas you ya. Lagian you ngapain sih sama si
Tukang tempe penyet ini, ha? Hah? I kan udah bilang I nggak demen sama dia. I nggak suka.
I hukum you. I marah, I hukum you. You sikat dapur I. Dapur I kotor banget soalnya. Oh, iya.
Mendingan lu pulang aja deh sekarang.
Ayah lebih daripada gua. Tapi ya lu bisa ngebahagiain ayah. Tapi yang saat lu bisa bikin ketawa ayah, tapi hanya
Pada saat saya dihukum, lu sama sekali nggak ngomong apa-apa. Lu diem. Kayak gitu ya, orang yang mau ngebahagiain.